Berbagai tanggapan muncul pasca mundurnya Edy Rahmayadi dari kursi Ketua Umum PSSI.
Selanjutnya posisi ketua umum dijabat oleh Joko Driyono yang merupakan wakil ketua dengan usia paling tua.
Sejumlah manajer klub berkomentar terkait hal tersebut dan berikut tanggapannya.
Sangat berempati pada Pak Edi dengan kebesaran hatinya mengundurkan diri.
Ini mestinya diikuti oleh pejabat tinggi itu yang merasa dirinya itu terlibat dengan.
Segera mengundurkan diri juga. Itu baru bagus, ini baru harapan baru.
Jangankan mau mundur, membahas masalah itu aja tidak.
Tapi kenapa setelah dialihkan ke Pak Jokdri, di sidang tadi tidak sama sekali menyinggung masalah match fixing itu.
Mestinya secara declare itu, PSSI itu meminta maaf pada publik, pada masyarakat.
Sudah terjadi hiruk pikuk yang sampai ditangkapnya ada kesebelasan tersangka.
Menurut saya itulah keputusan yang telah beliau lakukan.
Beliau ambil dengan segala macam resiko dan konsekuensinya.
Dan akhirnya secara otomatis menurut statuta PSSI bahwa siapa pun ketua umum yang mengundurkan diri atau berhalangan tetap itu.
Wakil ketua umum dengan usia yang tertua itu yang akan menjadi pelaksana tugas ketua umum.
KLB dibutuhkan nggak? KLB?
Ya akan dibutuhkan pada saatnya nanti.
Tapi sekarang saya secara pribadi mengatakan jangan sekarang ini, biarkanlah.
Hiruk pikuk pesta politik, pemilihan presiden dan sebagainya selesai.
Nah, baru kita berpikir apa kita kasih KLB atau enggak.
Mundurnya Edy Rahmayadi dari jabatan Ketua Umum PSSI membuka kalender sepak bola nasional di tahun 2019.
Tuntutan reformasi PSSI tak hanya datang dari kalangan supporter.
Tapi juga pemilik suara mulai dari perwakilan klub dan asosiasi provinsi.
Melalui sambungan telepon, saya akan berbincang dengan Ketua Komite Perubahan Sepak Bola Nasional atau KPSN Suhendra Hadi Kuntono.
Selamat malam, Pak Suhendra. Pak.
Rencana KPSN sejak lama untuk mereformasi PSSI mendapat sambutan hangat dari sejumlah klub dan juga asosiasi provinsi PSSI.
Dan di Kongres kemarin Pak Edy Rahmayadi juga menyatakan mundur dari jabatan Ketua Umum.
Dan dalam konteks reformasi PSSI, apakah mundurnya Edy Rahmayadi dirasa sudah cukup?
Saya kira masih suram ya.
Seharusnya bukan hanya.
Pak Edy Rahmayadi yang mundur, tetapi semua pengurus yang teridentifikasi.
Match fixing itu yang juga harus mengundurkan diri ya.
Dan bila perlu kita memang harus potong satu generasi karena saya lihat.
Masalah di PSSI ini sudah seperti kanker stadium 4 gitu ya.
Lalu juga Pak Suhendra, menurut Bapak, perlukah PSSI untuk menggelar KLB secepatnya?
untuk mencari kandungan yang lebih baik
Atau biarkan saja dulu jalan dengan ketua PLT?
PLT Ketua Umum Joko Driyono dan apa alasannya, Pak?
Saya kira mutlak ya untuk diadakan KLB agar kita bisa mendapatkan pengurus yang bersih.
Kredibel, profesional, dan berintegritas.
Itu yang paling penting.

No.
Uh,
berapa banyak asprof yang minta untuk mengundurkan klb
Prof yang minta untuk dijalankannya KLB ini, Pak?

Dan ini harus kita harus mendorong KLB dilakukan dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Apalagi jangan sampai nanti ini menghambat karena kita akan menghadapi pilpres.
Tentunya ini tidak boleh mengganggu kegiatan dari pilpres tersebut, sehingga kita harus.
Segera melakukan KLB tersebut.
Ya Pak, dan menurut informasi yang kami dapatkan juga ada beberapa asprov nih Pak,
Yang menuntut atau meminta dilakukannya KLB setelah pemilu saja.
Menurut Bapak, bagaimana nih tanggapannya?
Saya kira ini adalah oknum-oknum yang ingin melegalkan status quo.
Ya, berlindung dari statuta FIFA.

Kita sudah mensinyalir bahwa oknum-oknum ini sengaja.
Karena dalam statuta FIFA itu masa waktunya 3-4 bulan baru dia akan melakukan KLB begitu.
Nah, ini tentunya mereka ini hanya buying time saja menurut saya.
Saya kira seperti itu.
Nah, tapi ini resiko yang dihadapi adalah mereka tidak tahu bahwa ini kita sedang menghadapi itu.
Jadi harus dilakukan sebelum pilpres itu dilakukan begitu.
KLB itu maksud saya.
Ya Pak, sebelumnya kami mohon maaf karena memang keterbatasan dari durasi kami.
Kami berterima kasih atas informasinya oleh Bapak Suhendra Hadi Kuntoro.
Selaku Ketua Komite Perubahan Sepak Bola Nasional.
Baik, terima kasih. Selamat malam. Ya, selamat malam. Untuk.
Menyaksikan video lengkapnya, klik.